Masih terkait Kongres Luar Biasa PSSI, sejumlah massa pendukung sepak bola Indonesia melakukan aksi unjuk rasa di depan Hotel Shangri-La, Jakarta pada Sabtu siang.
Mereka menolak Kongres luar biasa PSSI yang sedang berlangsung dan meminta Kongres untuk diulang.
Masa unjuk rasa menganggap proses Kongres PSSI tidak terbuka.
Menurut massa, penyelenggara Kongres tidak menepati janjinya untuk mempertemukan calon ketua umum PSSI dengan voters atau pemilih sebelum Kongres digelar.
Sehingga tidak ada kesempatan untuk para calon ketua umum untuk memaparkan visi misi mereka.
Mereka pun menuntut diadakannya kongres pemilihan ketua umum yang lebih transparan agar bisa membuat sepak bola Indonesia lebih baik lagi.
Kami menganggap kongres hari ini tidak sah, tidak abal-abal, sepakat.
Karena teman-teman mengakui bahwa adanya penutupan percepatan ini kita rasa.
Tidak sesuai prosedural. Kami menginginkan adanya revolusi PSSI kalau bisa.
Kongres ini diulang dan lebih transparansi, adanya debat terbuka yang dilakukan oleh PSSI agar publik tahu.
Harus ada kongres ulang.
Bahwa kami supporter adalah elemen paling rendah dalam sepak bola.
Kami menyisihkan waktu, menyisihkan uang, menyisihkan tenaga.
Bahkan rekan-rekan kami sudah banyak yang meninggal.
Hanya karena fanatisme sempit.
Tapi apa fungsi federasi? Memberikan edukasi pun tidak.
Bagaimana cara kami untuk meluapkan kekecewaan dalam sebuah pertandingan?
Tidak pernah ada edukasi dari federasi.
Kami sebagai supporter hanya simpel.
Satu pegangan yang kami pegang adalah negara yang besar adalah negara yang sepak bolanya maju dan berprestasi.
Kami tidak perlu, tidak pernah peduli dengan politik.
Kami.
Tidak peduli ekonomi.
Yang kami pedulikan, bawalah Indonesia ini jaya dengan sepak bola.